Papa nggak pulang ke rumah. Suster juga lupa ngasih tau Rena.
Terus ke mana, Sus?
Papa lagi ke rumah sakit. Soalnya mama dibawa sama opa ke rumah sakit gitu.
Loh, Mama kenapa, Sus?
Mama mungkin lagi sakit, jadi dibawa ke rumah sakit. Mendingan sekarang kita lihat adik Askara.
Maaf, bukannya saya nggak bisa bersifat hangat ke kamu. Seperti yang kamu lakukan ke saya. Aku tadi sih nyari kamu, Mas, mau ngajakin makan. Aku juga udah masakin.
Saya sangat salut sama kamu. Wanita hebat yang tetap tangguh menghadapi permasalahan pelik yang kamu alami selama ini.
Bahkan tanpa saya sekalipun, kamu masih tetap kuat berdiri sendiri.
Hari demi hari, semua harapan buat menunggu kau pulang seakan terkikis.
Dan semakin berat buat aku, Mas.
Dan aku gak tahu apa yang harus aku lakuin.
Karena ketika kamu pamit untuk pergi dan aku dapat kabar.
Aku gak siap dan aku gak sanggup.
Cincin itu yang mengikat cinta kita berdua.
Dan aku nggak tahu.
Kamu drop begini karena saya ya.
Saya pengen tahu ceritanya bagaimana Ricky.
Melecehkan Andin.
Tolong ceritakan ke saya.
Bapak yakin, Pak?
Mau mendengar soal ini.
Saya akan pastikan kamu baik-baik.
Andin pernah bilang kalau Al sempat jaga jarak ke dia.
Apa Al nggak jadi memegang tangan Andin ini seperti yang diceritakan Andin?
Ma, kita tunggu di luar.
Aja ya. Kasih waktu buat Al sama Andin.
Ren, apa Al sekarang sering sama kamu?
Sering jalan sama kamu.
Baru hari ini sih.
Tadi.
Pagi saya jemput Pak Al dan seharian ini memang kita bareng terus.
Sepenglihatan kamu, Ren, apa Al menjaga jarak sama Andin?
Pa, mendingan nanya sama Alnya aja langsung.
Kan jadi lebih.
Aku ngeliat Andin begini aku.
Aku kepikiran, aku sedih banget, Ma.
Dan aku nggak mau Andin itu nangis karena Al.
Aku gak mau, Ma.
Gak tega aku ngeliat Andin begini.
Iya, kamu punya perasaan seperti ini mungkin karena sedih ngeliat anak perempuan kamu lagi sakit.
Tapi tadi papa lihat juga nggak?
Al juga ikut khawatir loh sama kondisinya Andin.
Padahal Al belum inget sama Andin.
Jadi kamu juga harus maklumin kalau Al itu masih sakit.
Apa yang dibilang Bu Sarah.
Ya, meskipun saat ini Pak Al masih amnesia.
Tapi saya yakin di alam bawah sadarnya Pak Al tahu bahwa Bu Andin adalah orang yang dicintainya.
Jadi saya yakin.
Pak Al gak bakal menyakiti Bu Andin secara sengaja.
Mungkin sekarang ini kita tinggal tunggu waktunya aja.
Sampai semuanya normal kembali.
Elsa bener-bener ya nyari masalah sama gue.
Bisa-bisanya dia nyiram gue juga.
Untung cuma pakai air putih.
Halo, Sienna.
Aane.
Gue jemput ya, gimana? Mau gak lo?
Beneran lo mau jemput gue?
Iya, gue jemput.
Gak percayaan banget sih lo.
Oke, kalau lo jemput, gue ikut deh party malam ini.
Cowok yang kemarin bareng lo itu ikut juga kan?
Ngapain lo nanyain dia?
Gak usah ngaco deh.
Gue sama dia tuh gak ada apa-apa.
Ya kalau ada apa-apa juga nggak apa-apa kok, Shen.
Gue sekarang mau pulang, terus gue siap-siap. Oke?
Jadi sebenarnya Nino tuh pulang atau stay di kamar aku sih?
Aku malam itu mabuk banget.
Jadi sama sekali nggak ingat apa-apa.
Papa.
Nanti kalau jatuh gimana?
Aku cari papa, Sus.
Kan papa nggak pulang ke rumah.
Suster juga lupa ngasih tau Rena.
Terus ke mana, Sus?
Papa lagi ke rumah sakit.
Soalnya mama dibawa sama opa ke rumah sakit gitu.
Loh, Mama kenapa, Sus?
Mama mungkin lagi sakit, jadi dibawa ke rumah sakit.
Mendingan sekarang kita lihat adik Askara.
Tapi nanti kita ke rumah sakit kan, Sus?
Boleh, tapi nanti telepon oma dulu sama papa ya.
Tanya dulu ya, boleh apa enggak gitu loh.
Tapi ingat, Rena nggak boleh kabur-kaburan lagi kayak waktu itu.
Nanti karena kalau hilang kan kita di satu rumah ini kita jadi sedih.
Iya, aku inget, Sus.
Kasian papa sama mama di rumah sakit.
Ya udah sekarang kalau gitu kita nengok adik aja ya.
Gak boleh sedih.
Ade.
Semoga mama cepat sembuh.
Dan bisa kumpul lagi di rumah.
Kakak pinter banget sih.
Ade juga pinter nih, doain mama ya.
Biar cepet sembuh ya.
Andin gak pernah.